Menyambut bulan suci Ramadan, PT Suntory Garuda Beverage yang menaungi minuman Oki dan Good Mood menyelenggarakan kegiatan Ramadan Bisa.
Program ini mengajak masyarakat Indonesia untuk berbagi kepada anak-anak disabilitas yang tinggal di panti asuhan agar tetap bisa melanjutkan pendidikan dengan hanya membeli produk minuman tersebut.
Bertempat di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan, PT Suntory Garuda Beverage menggelar acara pemberian bantuan bagi anak-anak disabilitas dan anak-anak yang berada di panti asuhan.
Chief of Marketing PT Suntory Garuda Beverage mengatakan, kegiatan ini akan dimulai pada minggu pertama bulan April dengan tema Ramadan Bisa.
Kegiatan ini mengajak konsumen loyal untuk membeli produk-produk yang sudah ada di pasaran yang nantinya hasil penjualan tersebut akan disumbangkan.
Kepada anak-anak yang membutuhkan.
Kenapa anak-anak disabilitas? Karena mereka juga berhak untuk maju, mereka berhak untuk berprestasi, mereka berhak untuk mandiri.
Oleh karena itu kita mengajak nih orang-orang konsumen-konsumen loyal kita untuk kembali membantu anak-anak tersebut.
Dengan adanya kegiatan ini, diharapkan anak-anak disabilitas dan anak-anak yatim piatu mampu melanjutkan pendidikan mereka setinggi mungkin.
Badru Zamal.
Jakarta.